Akses permodalan kini bukan lagi menjadi hambatan.
Bagi para pengusaha usaha kecil dan menengah ataupun UMKM.
Berkat teknologi, modal bisa dengan cepat sampai di tangan pengusaha.
Modalku hadir untuk memberikan solusi berbasis teknologi.
Adalah modalku.com yang menjadi wadah virtual.
Bagi pemilik modal dengan UKM yang membutuhkan modal.
Minjam hanya perlu mendaftar di website modalku.co.id.
Bila sudah menjalankan bisnis minimal setahun,
Dan memiliki prospek bisnis yang jelas.
Para pengusaha UKM bisa mendapatkan dana.
Mulai dari 50 juta hingga 500 juta rupiah.
Begitu juga dengan pemilik modal.
Para pemodal bisa memberikan dana.
Dan mengetahui UKM mana yang ingin mereka danai.
Layaknya investasi, pemodal mendapatkan imbal hasil.
Dari bunga yang dikenakan ke UKM.
Untuk menghindari kredit macet,
Modalku menggunakan metode psychometric.
Dan melakukan analisa laporan keuangan.
Selama 6 bulan terakhir.
Sejak Modalku berdiri setahun yang lalu,
Sudah sekitar 20 UKM yang mendapatkan saluran modal.
Dari sekitar 100 pemodal aktif.
Psikometriknya bisa menilaikan apakah UKM itu cukup apa namanya cukup kompeten.
Dan cukup jujur untuk bisa bayar dana yang mereka dapat.
Dan dengan cara yang tradisional.
Yang menggunakan di sektor financial tradisional.
Kami melakukan survei terhadap UKM.
Kepada kantornya UKM-nya.
Dan juga analisis finansial.
Supaya kita bisa melakukan penilaian.
Yang sangat canggih dan bagus.
Supaya hanya UKM yang layak untuk dapat pinjaman dari Modalku.
Salah satu yang mendapat dana cepat dari Modalku.
Adalah Siti Julaiha.
Dana tersebut akan ia gunakan.
Untuk memenuhi permintaan yang biasanya meningkat.
Setelah proses verifikasi dokumen,
Pengusaha bordir kulit ini mendapat Rp160 juta.
Dari 200 juta rupiah yang ia minta.
Memang sekarang udah caranya lebih banyak ke online ya.
Jadi udah nggak aneh ya, udah nggak asing.
Mudah sekali, mudah sekali.
Semua juga serba dipandu.
Lewat online semua memang.
Cuma satu kali.
Seleksi yang ketat terhadap UKM.
Untuk bisa mendapatkan modal.
Menjadi salah satu alasan Harli Harlianto.
Mau menjadi pemberi pinjaman melalui Modalku.
Menjadi pemodal juga menjadi bentuk investasi bagi Harley.
Di luar instrumen investasi yang sudah ada.
Setelah menyalurkan 70 juta rupiah kepada sekitar 6 UKM.
Harli ke depannya berminat menambah dananya lagi.
Pertama saya lihat dari sisi bonafiditas.
Yang bisa dipercaya gitu.
Karena semua ini kan dilakukan secara online.
Karena banyak sekali yang kita sudah tahu di internet gitu.
Banyak bisnis-bisnis yang kemudian tiba-tiba hilang gitu.
Ini yang jadi keprihatinan kita bersama gitu.
Jadi saya coba cari, saya pelajarin.
Ternyata Modalku ini cukup menggoda saya untuk saya masuk gitu karena.
Model bisnis Modalku tergolong unik dan baru di Indonesia.
Meskipun di negara lain model seperti ini sudah berjalan sejak lama.
Modalku mengklaim usahanya masuk dalam pengawasan.
Otoritas Jasa Keuangan atau OJK.
Sehingga prinsip kehati-hatian harus menjadi perhatian utama.
Bagi semua pihak agar tidak ada yang dirugikan.
Desyari Tonang, Jakarta.
Tunggu apa lagi?
Dengan Modalku, mari ciptakan masyarakat yang saling